Ini gangguan yang tadi mungkin bagian disebut oleh Mas Arief tadi, dinamika politik jelang dan setelah penetapan pemenang pemilu.
Mendapat banyak tantangan dan gejolak yang tidak mudah, mulai dari hasil pemilu yang tidak bisa diterima semua pihak.
Sampai unjuk rasa yang menelan korban jiwa. Rasanya perbedaan dan kebencian politik masih bertahan dalam jangka waktu yang tidak sebentar.
Apakah demokrasi kita tengah berada di persimpangan?
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pengumuman KPU yang menyatakan bahwa pasangan Jokowi Maruf telah memenangkan pemilihan presiden 2019 tidak membuat kegaduhan politik mereda.
Pasangan Prabowo Sandi yang kalah dalam penghitungan suara secara tegas menolak hasil pemilu presiden.
Tidak akan menerima hasil penghitungan suara yang dilakukan oleh KPU selama penghitungan tersebut.
Bersumber pada kecurangan.
Tentu saja berbeda dengan Prabowo yang menolak hasil rekapitulasi suara, pasangan Jokowi Maruf mengapresiasi jalannya pesta demokrasi.
Dan berjanji akan menjadi presiden dan wakil presiden bagi seluruh rakyat Indonesia.
Saya dan Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin mengucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat Indonesia di mana pun berada.
Atas kepercayaan yang diberikan kepada kami berdua.
Presiden dan Wakil Presiden seluruh rakyat Indonesia.
Perbedaan sikap ini berujung juga pada aksi protes yang berakhir dengan kericuhan di berbagai titik di ibu kota.
Tidak hanya memanaskan eskalasi politik, kericuan ini juga menelan korban jiwa dan luka-luka.
Menurut data yang dihimpun Detikcom dari Gubernur DKI Anies Baswedan.
Sampai minggu kemarin ada 8 orang meninggal dunia dan 58 orang luka yang masih dirawat di rumah sakit.
Namun Kapolri Jenderal Tito Karnavian juga mencium.
Ada aroma konspirasi yang bahkan bisa menelan korban untuk dijadikan sebagai martir.
Senjata-senjata ini mereka pakai di antaranya juga untuk kepada massa supaya nanti akan timbul martir.
Timbul marah alasan membuat untuk publik menjadi marah.
Seiring dengan proses politik ini, serangkaian tokoh oposisi mulai ditahan kepolisian.
Kebanyakan mereka terkena tuduhan makar, menggerakkan people power, sampai menyebarkan berita bohong.
Kendati sempat berujar tidak akan menempuh proses gugatan di MK.
Akhirnya pihak Prabowo lewat kuasa hukumnya mendaftarkan gugatan ke Mahkamah Konstitusi. Kewenangan di luar supaya protect his lawyer.
Kuasa hukum Prabowo Sandi berharap Mahkamah Konstitusi bukan sekedar menjadi mahkamah kalkulator.
Kami mencoba mendorong Mahkamah Konstitusi bukan sekedar mahkamah kalkulator yang bersifat numerik.
Tapi memeriksa betapa kecurangan itu.
Sudah semakin dahsyat.
Dan itu sebabnya di publik ada berbagai pernyataan yang menjelaskan.
Inilah pemilu terburuk di Indonesia yang pernah terjadi selama Indonesia berdiri.
Demokrasi kita memang mendapat ujian dan gejolak yang tidak mudah.
Belum lagi ditambah polarisasi politik di level masyarakat yang diprediksi belum akan sembuh dalam waktu cepat.
Apakah demokrasi kita memang tengah berada di persimpangan?
Justru demokrasi kita tetap teguh di jalan yang lurus?
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Setelah penetapan KPU mengenai pemenang pemilu.
Ada problem yang kita sebut, ada tidak hanya problem politik, problem keamanan, hak asasi manusia.
Bahkan di ujungnya katanya demokrasi kita nih, ini gimana sih?
Ada di lampu merah, apakah kita akan putar balik ke belakang, mundur?
Atau kita justru ini bagian dari untuk mendewasakan demokrasi kita ke depan?
Kita akan bahas apa yang terjadi di panggung depan, panggung belakang. Tempo.
Dan Jakarta Post pasti punya banyak cerita, kami akan segera kembali.
Menarik sekali kalau kita membaca 2122, tidak hanya ini banyak sekali irisannya.
Apa yang terjadi, Mas Arief, yang Anda temukan?
Di lapangan karena Tempo sendiri kalau tidak salah edisi ini habis diborong orang.
Sampai susah gitu carinya gitu.
What's going on? Apa yang Anda temukan?
Saya kira aparat keamanan, para aparat intelijen menemukan sejumlah fakta.
Yang mengarah pada keterlibatan para purnawirawan.
Seperti yang sudah kita baca di mana-mana kan.
Seberapa jauh saya kira kita masih menunggu keterlibatan mereka itu.
Misalnya membawa senjata dari Aceh ke Jakarta.
Itu saya kira sudah diakui, tapi kemudian reasonnya adalah untuk hobi dan sebagainya.
Bukan untuk makar misalnya begitu.
Nanti di edisi yang berikut juga kita akan bicara lagi sedikit banyak tentang berapa perkembangan begitu.
Jadi menurut saya apa yang disampaikan oleh media itu adalah warning ya.
Lampu kuning kira-kira begitu yang kalau tidak diikuti dengan penegakan hukum.
Dia akan berhenti menjadi apa namanya, menjadi omong-omong saja begitu.
Jadi sesuatu yang menimbulkan wasangka saja.
Penegakan hukum itu maksudnya apakah sudah terjadi dan apa yang kita lihat?
Kalau bicara penegakan hukum, polisi bilang kami sudah menangkap banyak sekali orang.
Dalam durasi minggu-minggu panas itu, Mas.
Begitu polisi menangkap, begitu polisi menetapkan tersangka terhadap orang tertentu.
Mestinya polisi tidak mundur dengan melepaskan.
Menjadikan ini menjadi bagian dari negosiasi politik dan sebagainya.
Kami di masyarakat sipil, media sangat berharap ini dituntaskan.
Justru itu mengkonfirmasi syakwasangka orang bahwa ini hanya bagian dari.
dari empat gulipak saja
Jadi jangan sampai hal-hal seperti ini menjadi bagian dari negosiasi.
Kita sudah punya banyak sekali bom waktu pelanggaran HAM yang sampai sekarang nggak jelas. Ya.
Dari mulai kasus Novel yang sebelumnya di era Orde Baru.
Kasus Munir, dan sebagainya. Jangan sampai ini terjadi lagi.
Kalau pemerintah tidak menuntaskan ini semua, saya bayangkan ya Nezar, Budi.
Setiap tanggal 20 dan 21 dan 22 akan ada perayaan, peringatan, dan itu akan sangat mengganggu.
Kenapa? Karena nggak jelas siapa pelakunya.
Apakah sudah dihukum, apakah orang yang ditetapkan tersangka ini kemudian dibebaskan begitu saja.
Ingat bahwa tuduhan makar juga pernah terjadi ketika peristiwa.
212. Sri Bintang Pamungkas.
Iya betul, Al Khotot dan kawan-kawan.
Iya persis. Terus apa yang sekarang?
Termasuk Rahmawati juga ditersangkakan.
Nggak tahu lagi ke mana. Itu yang kita harapkan tidak terjadi.
Maka saya kira saya setuju dengan beberapa teman teman di NGO yang mengatakan bahwa ini harus dituntaskan.
Kalau polisi merasa tidak cukup kemampuannya dengan karena berbagai alasan psikologis, bentuk TGPF.
Ya kan, libatkan orang-orang prominent dari luar, masyarakat sipil untuk supaya ini clear.
Ini yang salah, ini yang dia, dan itu harus.
Jadi nggak ada lagi politisasi setelahnya.
Mas Nezar, Anda lihat ini ada pergesekan nggak antara hengki pengki pat gulipat politik bargain itu dengan situasi yang sangat serius?
Ada 8 sampai 10 orang yang meninggal dunia dalam rangkaian peristiwa ini, tidak hanya di Jakarta tapi juga di luar kota.
Ini kan serius sekali. Kalau tadi 212 ada tersangka makar, ini ada yang meninggal dunia.
Nyawa orang serius sekali, Mas Nezar.
Betul, betul. Termasuk juga mengklarifikasi jumlah korban.
Ya kan, dengan berbagai macam versi. Mulanya ada 6, lalu kemudian ada angka 8 gitu ya, kemudian ada angka
Nah, saya kira saya setuju dengan idenya Arief tadi bahwa perlu mungkin kita sudah saatnya membentuk semacam TGPF.
Melibatkan orang orang yang independen juga. Tujuannya apa?
Tujuannya untuk mengklarifikasi ya dan mencari kebenaran dari peristiwa yang terjadi di 21-22 Mei. Itu.
Karena jangan sampai insiden yang sama terulang lagi, pola yang sama dipakai lagi.
Karena saya kira apakah demokrasi kita di persimpangan? Iya, kalau model-model 2122 ini terus-menerus terjadi.
Karena jujur saja hampir tidak ada lagi yang kemudian mengungkit para korban korban yang meninggal dunia.
Bahkan yang terluka dan meninggal dunia karena semua bicara lagi politik elit.
Gitu. Ini what's going on gitu. Jadi Narasinya dibangun ke arah pertarungan elit, bukan pada penggalian fakta-fakta.
Itu problem serius buat demokrasi dan HAM.
Kita harus ingat bahwa Muldoko pernah mengatakan bahwa di Tempo itu bahwa peluru yang dipakai dan melukai para korban adalah berputar searah jarum jam.
Padahal peluru yang dipakai polisi adalah berputar lawan dari jarum jam.
artinya kan sudah ada uji balistik uji balistiknya sudah diumumkan atau belum sampai sekarang
Uji balistiknya sudah diumumkan apa belum? Sampai sekarang.

Uji balistik dilakukan, otopsi dilakukan, maka kita bisa tahu dari jarak berapa dia ditembak.
Sudut tembakan dari mana? Kalau sudut tembakan dari atas mungkin dugaan orang benar bahwa ada sniper misalnya begitu.
Lalu dari atas, dari depan atau dari belakang? Bahkan.
Bahkan kalau kita dengar Profesor Hermawan Sulistyo bisa bicara dengan sangat detail mengenai hal-hal yang tadi Anda sebut.
Berarti kan Tapi kemudian itu beredar di WhatsApp gue.
Tanpa kita bisa kejelasan basis datanya dari mana. Otoritas terkait
Mas Nezar, Anda lihat hal yang sama?
Bahwa otoritas yang terkait sendiri tidak punya public address yang pasti.
Sehingga publik sendiri simpang siur sekali.
Dan hengki pengki dan syakwasangka itu bisa saja menyeruak jadi kebenaran gitu.
Betul, dan itu membuat kerja berat buat media sendiri.
Karena kita kan harus berdasarkan verifikasi.
Dan sekarang verifikasi terhadap sumber-sumber itu juga masih berkabut gitu.
Kita tidak bisa mendapatkan data-data yang valid misalnya.
Tentang soal penembakan segala macam.
Walaupun semacam kesimpulan bahwa misalnya gerak peluru segala macam itu yang berputar ke kiri atau ke kanan.
Itu kan narasi dari penguasa tentu saja.
Hard fact-nya kita belum dapat.
Apa yang membuat kemudian ini hal yang sangat, ini kan telanjang di depan mata.
Orang meninggal dunia di pusat ibu kota, semua kamera bisa ada di situ.
Kita bisa melihat telanjang mata, tapi.
Kapolri mengatakan bahwa ada kemungkinan.
ada kemungkinan yang tewas itu
Itu adalah mereka yang menyerang.
Tapi bagaimana itu dipastikan?
Nah, apa yang membuat kebenaran kebenaran atau paling tidak hipotesa yang mendekati kebenaran itu?
Harusnya otoritas terkait dengan segala kecanggihannya termasuk masyarakat sipil, Komnas HAM, apa pun LSM.
Itu bisa membuat ini lebih terang menderang.
kita akan membuat itu terang menderang
Apa yang membuat tidak bisa terang benderang?
Kita akan bahas usai jeda.
Mas Nezar, menurut Anda dari tanggal 21 22 Mei spekulasi sampai sekarang kalau bahasa saya.
Ini gas air matanya kabutnya masih ada di tengah-tengah kita.
Jadi kita visibilitasnya dalam melihat fakta politik belum terlalu clear gitu.
Apa yang membuat kabutnya ini masih ada di atas sehingga kita bisa belum.
Melihat masalahnya lebih clear gitu.
Saya kira ada banyak faktor ya.
Salah satunya isu ini memang sensitif.
Terus yang kedua melibatkan elit-elit.
Ya, elit-elit politik yang kita bisa sebut ya ini puncak-puncaknya elit politik yang sedang bertarung.
Dan celakanya itu sering sekali terjadi dalam sejarah politik kita.
Terutama sejak reformasi sampai hari ini ya.
Ada sejumlah kasus yang karena pergesekan dengan kepentingan elit politik begitu tinggi.
Kasus-kasus ini menjadi dark numbers.
Kasus-kasus ini disembunyikan.
Kasus-kasus ini nggak terangkat ke atas meja.
Yang rugi adalah sebetulnya ya kita semua.
Terutama masyarakat sipil, publik gitu.
Jadi saya kira apa yang terjadi 21, 22 Mei kemarin.
Tidak beda apa yang terjadi pada tanggal 11-12 Mei misalnya ya.
Lalu mungkin juga setelah itu.
Berarti ini problemnya serius sekali dong.
Kalau sama dengan 11 12 Mei 98.
Yang ya 98 mungkin sedikit lebih baik saya kira ya.
Karena ada TGPF waktu itu.
Ada segala macam sehingga.
Sehingga beberapa pelaku dan pola dari peristiwa itu bisa dibuka kepada publik.
Dan beberapa pelakunya juga diadili gitu.
Yang sekarang kita berharap demikian juga.
Ini demi untuk penegakan hukum dan juga kepastian hukum buat publik.
Dan juga untuk meyakinkan.
Bahwa di republik ini.
Tidak ada yang berdiri di atas hukum gitu.
Semuanya tunduk kepada hukum.
Karena hukum sendiri sekarang dianggap menjadi.
Itu jadi alat dagang politik.
Karena ada yang dibebaskan.
Ada yang ditersangkakan dengan sangat mudah.
Percampuran racunnya ini agak susah dibedakan.
Mana air, mana minyak sekarang?
Satu, menurut saya kita di media yang mesti punya ambil peranan ya.
Untuk menjernihkan kabut-kabut itu.
Kita simak dengan apa yang bisa kita lakukan.
Kita lakukan deh menurut saya itu.
Nah, yang harus dicatat juga, Budi.
TGPF terhadap pelanggaran HAM itu.
Bukan tidak pernah dilakukan.
Jadi sebetulnya basis hukum dan basis argumennya sudah cukup.
Dan bahkan setelah ada TGPF-nya.
Belum terungkap secara terbuka dan gamblang.
Tapi paling tidak.
Pemerintah yang pada saat itu.
Sudah memberikan satu frame.
Bahwa ini loh yang terjadi.
Dan bahwa pelaku-pelakunya belum bisa dikejar.
Anda bayangkan kalau 21 dan 22 Mei kemarin.
Tidak dibikinkan TGPF.
Frame-nya pun tidak ada.
Gitu loh. Terus mau ke mana nih?
Mau dibawa ke mana nih?
Mau ditutup tutupin terus dengan berbagai peristiwa baru.
Ini terlalu lama nggak menurut Anda?
Sampai akhirnya kita masih ada kabut di tengah-tengah.
Gas air mata di tengah-tengah kita.
Minimal menurut saya harus ada gestur dan perkembangan yang signifikan.
Kira-kira 2 minggu yang lalu itu.
Harus sudah jelas nih.
Misalnya niat untuk bikin TGPF.
itu mestinya sudah kelihatan
Dari perkembangan yang Tempo punya.
Apa perkembangan baru sebelum nanti Anda bocorkan lah.
Misalnya tempo minggu depan.
Boleh kasih bocor-bocor sedikit lah Mas Arief.
Perkembangan yang paling signifikan.
Dari orang yang kemudian ada tertuduh tersangka makar.
Dengan hasil-hasil investigasi sementara dari otoritas.
Yang sekarang kita temukan menurut saya adalah ketegangan.
Antara pemerintah dengan sukul orang-orang di dalam TNI.
Para purnawirawan dan sebagainya.
Karena dengan ketidakjelasan peran dari orang-orang.
Yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Dan itu karena tidak ada TGPF.
Dan tidak dibuka kepada publik.
Akhirnya yang muncul adalah berbagai spekulasi spekulasi.
Kita dapat penjelasan dari si X, si Y.
Mengatakan bahwa ini bersalah.
Ini tidak bersalah.
Semua jadi spekulasi.
Dan orang akan memilih.
Ini eranya post truth.
Orang akan memilih.
Postingan yang dia percaya.
Yang sesuai dengan keyakinan dia itu. Maka
Mereka yang tidak mempercayai.
Bahwa orang-orang yang disebut oleh polisi.
Dan sudah jadi tersangka itu sebagai pelaku.
Atau dalang dari peristiwa ini.
Mengatakan, oh kan benar kan?
Jadi tidak pernah dibikin jernih apa yang terjadi.
Tapi menarik sekali Anda.
Mas Arief tadi mengatakan.
Ini ada semacam era baru.
Semacam ketegangan kedinginan baru.
Antara pemerintah yang sipil.
Tentu saja dipimpin Pak Jokowi.
Anda membaca mencium aroma yang sama?
Atau Mas Arief saja yang mencium itu?
Saya kira dari beberapa peristiwa.
Yang terjadi belakangan ini.
Memang menunjukkan adanya semacam kegalauan mungkin.
Di kalangan sejumlah.
Orang orang di TNI lah.
Dan ini saya kira menjadi ujian yang besar.
Juga untuk Pak Jokowi.
Pak Jokowi sudah menghadapi ujian ini.
Pada tahun 2014 misalnya.
Ketika.
Dia tidak begitu banyak mendapat dukungan.
Dari partai politik pada waktu itu.
Dan parlemen memusuhi dia.
Tapi kemudian Pak Jokowi.
Kalau kita ingat.
Bagaimana dia membuat semacam keseimbangan.
Dengan mendekati TNI pada waktu itu ya.
Datang ke markas TNI.
Di bawah pimpinan Jenderal Muldoko.
Sekarang jadi kepala staf.
Di bawah Jenderal Gatot.
Dan bagaimana Pak Jokowi mengenakan seragam TNI.
Dan kemudian memimpin satu rapat di.
Dan itu kan.
Menjadi semacam sinyal.
Kekuatan politik parlemen.
Saya sekarang mendapat.
Dukungan dari TNI.
Dan sekarang kan saya kira.
Jumat pekan lalu kan.
Sejumlah purnawirawan TNI.
Untuk berdiskusi kan.
itu saya kira kita baca
Untuk menunjukkan bahwa.
Ada di belakang.
Atau paling tidak mendukung.
Menurut saya.
Kalau mengatakan dia berada di belakang.
Berusaha mencari tahu.
Dan mendengarkan aspirasi.
Dari para purnawirawan.
Tentang apa yang terjadi.
Nah, kalau kita mau gali lebih jauh lagi.
Apa sebetulnya yang terjadi?
Sehingga harus dipanggil.
Nah, itu kan pertanyaan berikutnya.
Nanti mungkin kita akan jawab.
tapi yang paling penting adalah
Bagaimana proses politik ini.
Bisa dirawat dengan baik, jangan.
Jangan sampai kita pada ujungnya.
Wah, ini kalau kayak melihat kayak gini.
Mundur ke belakang.
Jadi jangan sampai seperti itu.
Jadi lagi-lagi.
Dan juga kebenaran harus segera diungkapkan.
terima kasih mas arief
Terima kasih Mas Nezar.
Demikian layar demokrasi pada malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan.
Jalannya proses.
Dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Amat bergantung kepada partisipasi Anda.
Kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro.